Sosok Puan Maharani menjadi inspirasi bagi keluarga pesantren Mahasina di Bekasi, Jawa Barat.
Sebagai Ketua DPR RI, perempuan pertama di Indonesia.
Sosok Puan bisa menjadi teladan bahwa perempuan bisa berdaya menjadi seorang pemimpin.
ibu puan ketua dpr ri perempuan pertama di republik indonesia
Saat Ketua DPR RI ini melakukan kunjungan kerja ke pesantrennya. Ibu Puan, Ketua DPR RI perempuan pertama di Republik Indonesia. Kakeknya Presiden.
Bagi santri dan kita semuanya.
Menjadi inspirasi dan pelajaran dalam kehidupan kita.
Dalam sambutannya, Puan Maharani memberikan semangat khususnya bagi santriwati di Ponpes.
Puan mengatakan perempuan memang memiliki tugas yang lebih berat untuk belajar dan berdaya di masyarakat.
Namun ia meminta agar para perempuan tidak berkecil hati.
Dan bisa menunjukkan bahwa perempuan.
Juga bisa maju menjadi seorang pemimpin.

Jadi nggak boleh saya bisa maju karena ntar dibantu si
A, si B. Benar, Pak, kita perlu dibantu.
Sama dengan yang lain untuk bisa maju.
Tapi yang paling utama adalah dari diri kita sendiri.
Itu kita harus punya keteguhan bahwa kita bisa.
Bagaimana supaya kita bisa, kita harus banyak belajar.
Nggak boleh malu bertanya.
Namun dibalik kesibukan untuk mengejar mimpi,
Puan juga menyampaikan agar perempuan tidak melupakan kodratnya.
Kelak ketika seorang perempuan sudah menikah,
Mereka juga harus mampu untuk mengurus anak dan suami.
Serta menjaga keutuhan rumah tangga.
menjaga keutuhan rumah tangga
Menjaga keseimbangan peran di rumah dan karir.
Menjadi kunci kesuksesan perempuan di mata masyarakat.